Apalagi di tengah pandemi COVID-19 varian Omikron.
Tapi kalau lewat jalan tol itu kalau nggak macet ya 20 menit nyampe.